Ya, pemungutan suara di TPS adalah tahapan utama dalam sebuah pemilihan.
Pemungutan suara yang dilaksanakan di tengah masa pandemi COVID-19.
Pastinya menjadi tantangan bagi bangsa Indonesia.
Untuk membahas hal ini bergabung bersama kami ada Ilham Saputra.
Komisioner KPU Republik Indonesia.
Pak Ilham, selamat malam.
Pak Ilham, ini berbeda dengan sebelumnya, pilkada sebelum-sebelumnya.
Tahun ini menjadi tugas KPU yang terberat karena segala keterbatasan di tengah pandemi ini.
Nah, dari simulasi pagi tadi, apa saja Pak Ilham evaluasinya?
Ya, pertama adalah memastikan pemilih nanti datang tidak langsung sekaligus.
Kalau dulu kan dalam pemilu-pemilu sebelumnya atau pemilihan-pemilihan sebelumnya kita tidak membatasi.
Atau tidak menjadwalkan jam berapa sampai jam berapa untuk sebagian pemilih datang ke TPS.
Tapi sekarang untuk menghindari kerumunan, kita batasi lewat formulir C6 kepada masyarakat.
Itu nanti dari jam 8 jam 9 nanti ada sekian orang untuk kemudian datang ke TPS.
Setelah selesai pulang, baru nanti kemudian jam 9 sampai jam 10 sebagian orang datang ke TPS.
Kemudian juga dalam proses pemungutan suara kita siapkan sarung tangan plastik.
Ini baru rencana kita untuk memastikan bahwa mereka tidak terpapar COVID-19.
Kemudian memastikan juga menghimbau kepada para
Pemilih untuk menggunakan masker dan APD APD lainnya.
Nah, jadi ini memang pertama kali kita menghadapi pemilihan atau pemilu.
Di masa pandemi COVID-19 ini, di masa bencana non alam.
Jadi segala sesuatunya tentu saja harus berdasarkan protokol COVID-19.
Tadi Pak Ilham sempat menyebutkan akan menggunakan sarung tangan plastik.
Nah, kemudian nanti bagaimana dengan proses kita tahu ada celup tinta di jari.
Nanti itu akan diganti dengan teknis lain, Pak Ilham?
Ya, nanti ketika mereka setelah selesai mencoblos, memasukkan surat suara ke kotak suara.
Nah, nanti surat apa ketika mereka akan keluar seperti biasa kan akan ada pencoblosan.
Atau kemudian memasukkan jari ke dalam tinta.
Nah, nanti sebelum itu mereka mencopot sarung tangannya dan membuang sarung tangannya.
Karena sarung tangannya sekali pakai.
Kemudian nanti akan diteteskan.
Ya, diteteskan tinta untuk memastikan bahwa mereka sudah memilih.
Dan nanti keluar juga ada proses cuci tangan lagi.
Jadi pintu masuk ada cuci tangan, pintu keluar juga ada cuci tangan.
Pak Ilham, kita refleksi dari pemilu 2019.
Ada ratusan petugas KPPS yang meninggal dan sakit.
Sekarang kita di tengah pandemi nih, bagaimana kemudian jaminan pemerintah dan KPU?
Terhadap para petugas yang nantinya akan bekerja siang dan malam di tiap tiap TPS?
Makanya salah satu.
Kemudian kenapa kita mau melanjutkan pilkada adalah komitmen dari pemerintah.
Untuk membantu kami menyediakan APD bagi petugas kami.
Yang pertama adalah tentu saja untuk keselamatan mereka.
Kedua, untuk menghindari paparan COVID-19.
Nah, kemudian pemerintah sudah bersedia untuk membantu kami menyediakan anggaran tersebut.
Nah, sekarang seluruh proses pengadaannya sudah dimulai.
Ya, dan sebagian sudah selesai untuk kemudian mereka bekerja.
Karena ada beberapa tahapan-tahapan yang krusial.
Seperti saat ini sedang kita lakukan.
Verifikasi dukungan calon persorangan.
Yang kemudian berkontak langsung atau interaksi langsung dengan masyarakat.
Kemudian juga melakukan pencocokan dan penelitian.
Untuk mendapatkan data pemilih yang akurat.
Kita juga akan langsung door to door.
Tetapi kemudian kemarin ketika kami melakukan apel bagi para petugas kami yang akan melakukan coklit.
Kami sudah memastikan bahwa mereka sudah menggunakan APD yang baik ya, APD yang standar.
Yang kemudian juga memastikan nanti kalau bisa dalam proses coklatnya itu mereka bisa melakukan di teras saja.
Tidak masuk ke dalam rumah setiap orang.
Jadi segala proses prosedurnya, segala pekerjaan-pekerjaan kita sudah sesuai dengan standar.
diatur dalam pkpu kita

Oke, artinya para petugas nanti tidak diberikan tempat sementara yang terpisah dari keluarga.

Protokol kesehatan kemudian APD.
Ada pengecekan kesehatan setiap harinya, Pak Ilham?
Tentu saja rapid test itu sebelum mereka bekerja kami sudah melakukan rapid test kepada mereka.
Kemudian juga kami berkoordinasi dengan Kementerian Kesehatan.
bahkan sebelum covid sebetulnya cukup mengantisipasi hal hal yang terjadi pada bulan dua ribu sembilan belas

Agar kemudian nanti dalam penanganannya jika ada petugas kami yang mengalami hal.

Penanganannya bisa lebih cepat.
Oke, Pak Ilham, bagaimana kemudian untuk TPS atau nanti tempat pemungutan suara di zona merah?
Apakah nantinya usia petugas atau juga para pemilih yang akan datang ke TPS ini ada prioritasnya?
Tidak ada apa berdasarkan zona merah, zona kuning, zona orange, tidak ada.
Kami perlakukan sama semua.
Ya, jadi seluruh prosedur pilkada nanti, terutama pada pemungutan penghitungan suara di hari H nanti, seluruhnya sesuai dengan protokol COVID-19.
Tidak ada perbedaan.
Tidak ada perbedaan termasuk juga prosedur untuk pemilih yang sakit atau di zona isolasi nanti akan seperti apa, Pak Ilham?
Nah, ini sedang kita berkoordinasi.
Yang di zona isolasi mungkin nanti kita akan berkoordinasi dengan gugus tugas.
Apakah kemudian kita bisa memberikan.
TPS khusus di situ.
Atau kemudian apa kemudian kita membantu mereka untuk kemudian mendatangkan petugas kami ke sana.
Nah, ini masih terus kita berkoordinasi dengan gugus tugas.
Karena memang tentu saja yang paham betul dengan kondisi-kondisi seperti ini adalah teman-teman di gugus tugas.
Pak Ilham, banyak pengamat.
Kalau Mbak ada reporternya tadi kita juga didatangkan.
Ada Pak Yuri dari gugus tugas.
Ada Pak Wiku dari gugus tugas.
Jadi memang ini terus kita akan koordinasikan dengan mereka.
KPU tetap siap.
KPU merencanakannya dengan matang.
Berkoordinasi dengan segala instansi.
Tapi nyatanya ada sejumlah pengamat yang menyatakan pilkada serentak 2020 di masa pandemi ini beresiko.
Bahkan dari biaya membengkak dan juga rawan penularan.
Ya, biar bagaimanapun kami sudah memutuskan.
Sudah ada aturan regulasi yang kemudian memastikan kami untuk menyelenggarakan pilkada kali ini.
Jadi tentu saja regulasi-regulasi itu kami sudah menghimbau kepada seluruh.
penyelenggara pemilu di setiap tingkatan untuk disiplin.
Ya, dalam kemudian menerapkan protokol COVID-19 agar kemudian hal-hal yang tidak kita inginkan tidak terjadi.
Jadi tentu saja kami tetap optimis karena prinsip-prinsip yang sudah kami sampaikan kepada penyelenggara di bawah.
Untuk tetap bekerja dengan penuh hati hati, dengan menggunakan APD yang ketat sudah kami lakukan.
Oke, baik Pak Ilham Saputra, terima kasih banyak atas informasinya, Komisioner KPU Republik Indonesia melalui sambungan telepon di CNN Indonesia Connected.